NKRI Ibu Pertiwi.
Sejatinya menjadi potensi kekayaan negeri ini.
Ironisnya, sampah kita terutama sampah plastik.
Telah mencemari laut dan mengancam ekosistem di dalamnya.
Indonesia menduduki peringkat kelima negara penyumbang sampah plastik terbesar di dunia.
Mencapai lebih dari 56 ribu ton per tahunnya.
Menurut Tim Koordinasi Nasional atau TKN Penanganan Sampah Laut,
Jumlah sampah plastik di laut terus meningkat.
Selama 3 tahun terakhir sejak 2020 hingga 2021.
Kondisi ini jelas berdampak langsung pada kehidupan warga di pesisir.
Pemandangan alamnya tak lagi sedap dipandang.
Hingga terhambatnya pekerjaan para nelayan mencari ikan.
Tergantung ombak, ombaknya gede, sampahnya kan banyak, sampahnya kan.
Ini kan semuanya plastik kan bahasa pemandangan.
Dampak sampah di kapal itu pengaruh sama mesin.
Karena nyangkutnya di baling-baling, ya pasti dampaknya ke mesin.
Mengakibatkan mesin macet, ya akibatnya ya merusakkan mesin.
Untuk mengurangi sampah di laut, keterlibatan seluruh masyarakat jelas dibutuhkan.
Berawal dari keprihatinan atas temuan banyaknya sampah saat menyelam di laut pada 2015.
Sebuah LSM dan komunitas penyelam di laut yang peduli terhadap lingkungan tergerak melakukan sejumlah penyelamatan laut.
Mulai dari pembersihan pantai dan laut dari sampah, penyediaan bank sampah,
Hingga pembangunan toko curah untuk mengurangi sampah plastik saset.
Program sosial yang dilakukan bersama warga ini diharapkan dapat membentuk kebiasaan masyarakat dalam mengurangi jumlah sampah.
Uh,
Dalam pengolahan sampah plastiknya.
Dengan bank sampah.
Kemudian kalau untuk yang di Kepulauan Seribu.
Kami membantu ibu-ibu untuk bagaimana caranya mengurangi sampah plastik dengan adanya Toko Curah.
Dan juga kami membantu.
Tapi mengajak pemerintah dan seluruh stakeholder untuk bekerja sama.
Untuk mengatasi permasalahan sampah yang ada di Pulau Seribu.
Penanganan Sampah Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan KLHK sekaligus Sekretaris 1.
Tim Pelaksana Rencana Aksi Nasional Penanganan Sampah Laut.
Novrizal Tahar menegaskan.
Hal ini tertuang dalam Perpres nomor 83 tahun 2018 tentang penanganan sampah di laut Indonesia.
Dan sampai akhir tahun 2022 kita sudah berhasil.
Menurunkan dibandingkan baseline 2018.

hal ini tertuang dalam perpres nomor delapan puluh tiga tahun dua ribu delapan belas dalam perpres nomor delapan puluh tiga tahun dua ribu delapan belas tentang penanganan sampah libur di laut indonesia
Hulu ke hilir mulai dari penetapan kebijakan pengurangan sampah plastik PET,
Pengembangan sektor informal untuk mendukung penanganan pengurangan sampah.
Hingga pembangunan industri pengolahan sampah menjadi energi baru.
Masyarakat dapat turut serta mengurangi sampah plastik.
Dengan menerapkan gaya hidup minim sampah atau less waste lifestyle.
Pertama, hindari dan batasi penggunaan barang sekali pakai.
Seperti botol, sedotan, dan alat makan plastik.
Kemudian belanja tanpa plastik kemasan dengan membawa kantong dan kontainer sendiri.
Ketiga, pilahlah sampah dari rumah, terutama organik dan anorganik.
Keempat, belilah makanan secukupnya dan jangan berlebihan.
Sehingga tidak menimbulkan sampah yang akan menjadi emisi gas rumah kaca.
Terakhir, buatlah kompos di rumah untuk mengurangi sampah.
Organik. Mengurangi sampah plastik bisa dimulai dari kebiasaan-kebiasaan kecil setiap harinya. Salah satunya yaitu dengan mengurangi penggunaan produk kemasan sekali pakai. Seperti saat kita makan, kita bisa membawa alat makan dan juga botol minum sendiri. Hal ini tentunya dapat berdampak terhadap pengurangan sampah plastik di laut. Syifa Nifa, Aryo Asmoro, Jakarta.